Ini apa-apaan nih, keluar sekarang. Keluar.
Ternyata kamu pengkhianatnya ya.
Kamu palsuin tanda tangan saya.
Lalu kamu tempelkan di kop surat itu, iya kan? Ngaku.
Ngaku! Sampean ini ngomong apa?

assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Hanya Engkaulah yang Maha Mengetahui, ya Allah.
Hamba mohon kepadamu.
Petunjukmu, ya Allah.
Agar hamba bisa lepas dari
Segala fitnah yang keji ini.
Serta berikanlah kekuatanmu, ya Allah.
Menyatakan bahwa yang benar adalah
Benar dan yang salah.
Hanya dalam kuasamu ya Allah, hamba berserah diri. Rabbana atina.
Sip, aman. Datanya udah terhapus, Mas.
Tanda tangannya juga.
Iya, untung diingetin, Mas. Bentar ya.
Pak Klik diminta ke ruangan Bu Riani sekarang.
Udahlah Mas, sabar aja.
Tapi saya nggak terbiasa.
kerja bengong bengong aja makan keju

Ini bukan saya, Yud.
Terus Mas Imam mau apa?
Saya harus bicara.
Bicara sama siapa, Mas?
Sama Pak Indra?
Pak Indranya sedang keluar, Mas.
Ya, mungkin sama Mas Kelik atau siapa saja lah.
Pokoknya yang penting bisa membantu saya menyelesaikan masalah ini.
Ini apa-apaan keluar sekarang?
Ternyata kamu pengkhianatnya ya.
Kamu palsuin tanda tangan saya.
Lalu kamu tempelkan di kop surat itu, iya kan?
Ngaku deh, ngaku.
Sampean ini ngomong apa?
Gak usah berkelit deh.
Kalau bukan kamu pelakunya, terus kenapa tanda tangan saya bisa ada di situ?
Apa pun yang ada di komputer saya, itu urusan saya.
Sekarang saya minta Anda keluar sekarang.
Gak bisa, keluar.
Ini menyangkut nama baik saya ya.
ya saya nggak peduli pokoknya dia keluar
Gue.
Minggir.
apaan sih ini
Astagfirullahaladzim.
Pak, Pak.
Nah.
Sudah.
Istighfar.
tahu gue buktiin

Semua.
Pak Keliknya sedang diobati karena terluka.
Ini tuh ada apa sih sebenarnya?
Kalau menurut ceritanya Pak Kelik dan karyawan yang melihatnya, Bu.
Pak Kelik itu memergoki Pak Imam sedang membuka file-file yang ada di dalam komputernya Pak Kelik, Bu.
Pak Kelik mencegahnya.
Karena dia merasa bertanggung jawab.
Atas data-data keuangan perusahaan, Bu.
Tapi Pak Imam ini tetap memaksa, Bu.
Baru kali ini nih saya nemuin karyawan yang seberani saudara.
Tapi ini menyangkut masalah tuduhan yang menimpa saya.
Izinkan saya untuk meluruskan ceritanya, Bu.
Apalagi yang mau saudara luruskan? Hah?
Udah jelas-jelas nih, semua pelanggaran yang saudara lakukan itu udah jelas buktinya.
Tidak, Bu. Apa yang ingin saya sampaikan ini adalah kebenaran, Bu.
Sebenarnya saya ini sudah. Cukup!
Pak Imam, saya itu udah berbaik hati memberikan Pak Imam kesempatan.
Tapi sekarang apa? Apa yang udah saudara perbuat?
Bikin suasana kantor jadi kacau. Orang-orang jadi gak konsentrasi.
Dan semuanya jadi gak nyaman, tau gak?
Ini udah gak bisa ditolerir lagi.
Pak Imam saya pecat.
Terima kasih, Bu.
Mas Imam yang sabar ya.
Raisa jadi kuliah kan?
Jadilah sayang, harus.
Kok nanyanya begitu sih?
Soalnya minggu depan tuh udah mulai pendaftaran-pendaftaran, Pa.
Aku harus merahasiakan semua ini.
Aku nggak boleh mengacaukan semangat Raisa untuk kuliah.
Udah, satu dua pukulan kan ora apa-apa. Yang penting hikmahnya panjang gitu loh, Mas.
Makanya lain kali kalau mau kerja sama jangan orang kayak gitu lah, Mas.
Iya iyalah, pasti itu.
Ya sekarang udah dapet calonnya, Mbak.
Ya ada, tapi harus dipikir dulu masak-masak lah.
Yang ada nanti malah bos percaya sama orang lain, kita yang dikejar, Mas.
Bos itu sudah ada dalam genggaman tangan kita.
selamakrita ini l lambyangnya yang lainnya sudah kabur
kita yang teranasih makan di keruh iniel